Selain stasiun-stasiun kereta api, sejumlah bandara juga akan jadi titik pusat arus mudik di tanah air.
Dan untuk mengetahui arus mudik di Bandara Soekarno-Hatta,
Telah bergabung bersama kita Sugeng Haryadi, Airport Duty Manager Bandara Soekarno-Hatta.
Selamat sore, Pak.
Di H8 hari menjelang Lebaran ini sudah tampakkah ada penambahan signifikan jumlah pemudik ke berbagai daerah melalui bandara?
Jumlah pemudik ini ke berbagai daerah melalui Bandara Soekarno-Hatta? Baik, kalau untuk hari ini yang dapat saya sampaikan itu memang ada pergerakan mengarah kepada
Dibandingkan tahun lalu itu ada perubahan pergerakan ke atas.
Namun demikian data terakhir akan kita bisa peroleh setelah nanti jam.
Hingga saat ini memang sudah kurang lebih mencapai sekitar
Ribu penumpang.
Nah, untuk tahun lalu itu catatannya 160-an.
Kira-kira seperti itu perbandingan tahun lalu dengan tahun ini.
Kalau kemudian Demikian kira-kira yang bisa disampaikan kepada CNN.
Baik, Pak Sugeng, kalau kemudian kita mengacu pada data tahun lalu. Bagaimana?
Kalau kemudian kita mengacu ke data pada tahun lalu.
Puncak arus mudik di bandara biasanya terjadi di Hamin 1 atau Hamin 2 begitu, Pak.
Bagaimana kesiapan bandara untuk mengantisipasi
Arus mudik ini?
Baik, seperti Mbak Eva ketahui, dari perjalanan Mbak setelah keluar dari
Jalan Tol Sediatmo itu Mbak sudah melihat lebar-lebar jalan.
Kita sudah perluas menjadi 4 lajur.
Kemudian ketika masuk ke dalam terminal.
Sudah terlihat betapa rapi terminal kita.
Di masing-masing terminal sudah disiapkan juga troli.
Petugas kita ada penambahan petugas TNI dari kepolisian.
Maupun personil-personil kita, kita tugaskan tambahan untuk mendampingi.
Atau untuk melayani penumpang atau penambahan penumpang pada saat peak season.
Kira-kira seperti itu yang bisa.
Artinya ada jaminan tidak akan ada kemacetan atau keluhan-keluhan kepadatan.
Kekurangan keluhan fasilitas bandara begitu ya Pak ya, pada saat puncak arus mudik ini.
Jadi untuk fasilitas sudah kita optimalkan.
Ya, fasilitasnya sudah kita optimalkan.
Harapan kami penumpang bisa hadir di bandara udara dengan nyaman.
Dan selamat sampai di tujuan.
Kira-kira seperti itu.
Bagaimana dengan penggunaan Terminal 3 Ultimate, Pak, dalam arus mudik ini?
Kita berbicara hanya untuk Terminal 1, 2, dan 3 existing.
Kita tidak berbicara untuk mendiskusikan Terminal 3 Ultimate yang akan dioperasikan.
Baiklah Pak Sugeng.
Haryadi, Airport Duty Manager Bandara Soekarno-Hatta.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newsroom. Ya.